Sementara itu, tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin menantang Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno untuk adu data di pleno KPU.
TKN merasa banyak kejanggalan data yang disampaikan BPN saat pemaparan terkait kecurangan penyelenggaraan dan penghitungan suara pemilu.
Bertempat di Media Center Rumah Cemara, juru bicara TKN Arya Sinulingga mengatakan pihaknya menantang BPN untuk adu data di sidang pleno Komisi Pemilihan Umum 20 sampai 22 Mei mendatang.
Arya mengklaim pihaknya sudah melakukan pengolahan data yang disajikan oleh BPN saat pemaparan kecurangan penyelenggaraan pemilu. Ini ada klaim. Yang pertama adalah klaim kemenangan.
Arya menambahkan, pada April 2019, BPN mengklaim Prabowo Sandi menang dengan perolehan suara 62%.
Namun setelah hampir satu bulan, angka itu turun menjadi 54%.
Data yang tidak konsisten ini membuat TKN yakin BPN tidak memiliki data yang akurat. Yang kita nggak tahu sebaran datanya di mana. Ya, ini bisa kami lihat bahwa salah satu yang disampaikan dikemukakan pada saat